ya dan kita harapkan tidak sejauh itu ya tidak sampai ke sana
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.